Presiden terpilih pemilu 2024 Prabowo Subianto meminta pendukungnya tak turun ke jalan menggelar aksi jelang dan saat putusan Mahkamah Konstitusi.
Prabowo Subianto menyebut hasil yang sudah ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum adalah hasil sah dari hasil pemungutan suara pada 14 Februari lalu.
Prabowo meminta agar pendukungnya berjiwa besar dan tak terpancing emosi.
Prabowo Subianto meminta dengan sungguh-sungguh.
Ataupun di tempat-tempat lain, apalagi di jalanan, demi menjaga kesejukan demokrasi.
Menjaga kerukunan di antara seluruh rakyat Indonesia.
Merespons imbauan Prabowo Subianto, Komandan Relawan TKN Haris Rusly Moti mengatakan,
Anggotanya akan berupaya menyosialisasikan pembatalan aksi damai di sekitar gedung MK hari ini.
Haris juga mengatakan akan ada sejumlah relawan yang bersiaga di sekitar Monas dan juga patung Arjuna Wiwaha.
Untuk membantu mencegah aksi damai dari pendukung Prabowo Gibran apabila mereka sudah terlanjur tiba di sekitar Mahkamah Konstitusi.
Akan bentuk tim untuk berjaga-jaga di Patung Kuda agar supaya jika ada pemilih atau pendukung Pak Prabowo Gibran yang datang ke sana belum mendapatkan informasi.
Kita akan meyakinkan mereka bahwa aksi ini dibatalkan.